Ada yang memang bisa menaikkan cukup cepat.
Nah, di situ rasa kangen ke makanan Indonesia.
Sejauh ini seperti apa? Kalau Anda melihat.
Seperti pemotong kayu, mesin jahit, hingga sablon baju.
Dia bisa balik lagi dan bisa balik ke performance yang paling tingginya dia.
Ini kan pengetahuan tentang hewan gitu.
Lembaga penyelenggara hitung cepat punya data hasil.
Komunikasi dan etika ini apakah juga karena ruang digital adalah ruang bebas?
Itu sebenarnya Presiden menyadari bahwa sekarang COVID yang dikhawatirkan selama ini sudah mayoritas bisa diperangi.
Sejauh mana pemerintah telah melindungi data pribadi pada saat pemerintah yang meminta data pribadi itu.
Di atas kertas sih kita beberapa kali.
Tidak dipungkiri bahwa ini lagi-lagi tradisi yang sangat baik.